Beralih ke informasi lain, Badan Pembinaan Ideologi Pancasila atau BPIP kembali menjadi perhatian publik sepanjang hari Jumat ini.
Sang Kepala BPIP Yudi Latif menyatakan mundur dari jabatannya meski baru 1 tahun menjabat.
Yudi Latif mengumumkan pemunduran dirinya dari Kepala BPIP itu kepada publik melalui akun media sosialnya Facebook hari Jumat ini.
Hal itu dituangkan Yudi dalam artikel panjang yang bertajuk Terima Kasih Mohon Pamit.
Dalam tulisan tersebut, Yudi menyampaikan alasan pemunduran dirinya adalah karena perlunya regenerisasi kepemimpinan.
Yudi Latif pun banyak menulis terkait lika-liku perjalanan BPIP, termasuk soal anggaran.
Meski telah hampir setahun berada di unit kerja Presiden, Pembinaan Ideologi Pancasila atau UKP PIP yang berubah menjadi BPIP.
Namun Yudi belum sama sekali menerima hak keuangan atau gaji.
Presiden Joko Widodo menanggapi soal pengunduran diri Kepala Badan Pembinaan Ideologi Pancasila Yudi Latif.
Presiden menghargai kerja keras Yudi dan belum menyiapkan penggantinya sejauh ini.
Hal ini disampaikan Presiden Jokowi setelah menghadiri acara buka puasa bersama di kediaman Ketua MPR RI.
Presiden menyatakan telah menerima surat pengunduran diri Yudi Latif yang dilakukan dengan alasan pribadi.
Presiden menerima pengunduran diri tersebut.
Dan menyampaikan penghargaan kepada Yudi karena telah membantu membentuk Badan Pembinaan Ideologi Pancasila sejak masih berbentuk unit kerja Presiden.
Dan hingga kini Presiden Jokowi belum menyiapkan pengganti Yudi Latif.
Jadi pagi tadi saya telah menerima surat pengunduran diri dari Pak Yudi Latif.
Dan ya saya sangat menghargai.
Upaya-upaya yang telah disiapkan dan proses-proses pembentukan UKPPIP, kemudian pindah ke Badan Pembinaan Ideologi Pancasila, BPIP.
Saya kira kerja keras Pak Yudi Latif serta integritas beliau tidak perlu diragukan lagi.
Tapi karena memang ada di dalam surat juga disampaikan bahwa karena ada urusan pribadi, urusan keluarga yang harus lebih diberikan perhatian, beliau mengundurkan diri.